Pak Ahmad ayahnya Ibu Juli.
Iya, Mbak. Bisa turun sekarang kan, Mbak?
Ah, oke, oke. Tunggu sebentar ya.
Yes. Satu persatu langkah gue berhasil.
Sekarang gue tinggal nyari undangan itu supaya gue bisa masuk ke pesta Juli.
Bu Murni meninggal gara-gara Alia.
Bu Modi itu udah gue anggap sebagai ibu kandung gue sendiri.
Kenapa sih orang baik kayak dia harus meninggal seperti ini?
Gue ngelakuin macam-macam cara untuk ngancurin si Juli itu ya.
Sampai-sampai gue nabrak Milo sama seperti waktu gue nabrak ibunya si Juli dan anak itu.
Sekarang giliran lo yang harus mati, Al.
Dan lo harus terima semua ganjarannya.
Ya ampun, dia ini tidur apa pingsan sih?
Gila, aku ketiduran ya.
Lama nih tidurnya.
Lama banget, Mil.
Yaudah, nih. Aku udah buatin kopi buat kamu.
Abis ini kamu mandi, terus kita makan malam deh.
Oh ya Mil, tadi kamu mimpi apa sih sampai senyum-senyum sendiri?
Tadi aku mimpi indah banget, tau gak?
Jadi kita beli tanah dan kita bangun rumah impian kita sesuai dengan konsep yang kita inginkan.
Tapi di mimpi sih rumahnya nggak terlalu besar ya.
Agak kecil gitu.
Kita hidup bahagia.
Dan kita hidup bersama dengan anak-anak kita.
Ya, mudah-mudahan mimpi kita itu cepat terlaksana ya, Mil.
Kalau dengan cinta dan kesabaran, itu nggak ada yang mustahil, sayang.
Mio?
Aku nggak kasih apa-apa, Mil. Itu kopi kesukaan kamu seperti biasa,
Mil, kamu kenapa, Mil?
Dadaku sakit.
Dada aku sakit.
Kamu ketipu ya?
Mil, kamu tuh gimana sih? Kamu tahu gak sih tadi aku tuh shock banget, Mil. Aku tuh ketakutan banget dan kamu bercanda kayak gitu.
Waktu aku meninggal kemarin kok kayaknya kamu tenang-tenang aja.
Kan kamu jauh di sini dan kamu bilang katanya kamu punya feeling kalau aku nggak meninggal.
Tapi sekarang pas deket kok kamu ketipu.
Kamu tuh kalau lagi ngambek makin cantik tau.
Sore Mbak, bisa nitip pesan ke Mbak Wina, asistennya Bu Juli?
Saya asistennya Pak Ahmad, bapaknya Bu Juli.

Sekarang ini Pak Ahmad lagi tunggu di mobil.
Dan dia mau bertemu sama Mbak Wina.
Kira-kira Mbak bisa kasih pesan ke Mbak Wina untuk ketemu Pak Ahmad sekarang?
Bisa, Mbak, tunggu sebentar ya.
Ada asistennya Pak Ahmad, Mbak.
Sekarang Mbak Wina disuruh turun karena Pak Ahmad menunggu di mobil.
Katanya ada sesuatu yang ingin disampaikan, Mbak.
Pak Ahmad ayahnya Ibu Juli.
Bisa turun sekarang kan, Mbak?

Oke, oke. Tunggu sebentar.

Satu persatu langkah gue berhasil.
Sekarang gue tinggal nyari undangan itu.
Supaya gue bisa masuk ke pesta Juli.
Masa nggak ada sama sekali sih?
Pak Ahmad bukannya lagi ke Ciamis sama Ibu Juli?
Kok perasaan aku tiba-tiba nggak enak ya?
Biasanya kan mobil Ibu Juli parkir khusus di sini.
Pasti asistennya Juli taruh di sini.
Tadi katanya Pak Ahmad nyariin saya.
Tapi di mobil dia nggak ada kok.
Di sini juga nggak ada.
Tadi pesannya kayak gitu kok, Mbak.
Pesan dari siapa ya, Mbak?
Tadi ada cewek dateng.
Ngomongnya sih asistennya Pak Ahmad.
Iya, aku nggak ada ya, Mbak ya?
Aduh, masa gak ada petunjuk sama sekali sih?
Apa kek, undangan ke pernikahan orang.
Apa yang bisa gue
This.
ya tidak apa apa

kau pasti bisa
kau juga bisa